Merasa terganggu dengan raungan suara knalpot Lamborghini di malam hari,
Sejumlah warga komplek Taman Polonia Medan berusaha menegur pengemudi Lamborghini ini.
Bukannya meminta maaf, pengemudi arogan ini justru sengaja menggeber knalpotnya.
Hingga suaranya makin menggelegar dan tancap gas hingga nyaris menabrak seorang warga.
Warga yang emosi kemudian mengejarnya hingga ke gerbang komplek.
Keributan pun berlanjut hingga nyaris adu jotos.
Namun perkelahian akhirnya dilerai oleh petugas keamanan komplek.
Menurut keterangan warga, aksi geber knalpot racing itu sudah sering dilakukan oleh pelaku.
Yang membuat warga kesal, sang pengendara mobil bukanlah penghuni komplek.
Ia hanya sering berkunjung ke rumah mertuanya.